Guna mempercepat program vaksinasi COVID-19 terhadap lansia.
Keluarga besar alumni tiga sekolah di Jakarta mendirikan sentra vaksinasi.
Selama 3 bulan, sentra vaksinasi ini menargetkan 30.000 orang penerima vaksin.
Senin pagi, sentra vaksinasi Serviam yang berlokasi di Gedung Santa Ursula, Jakarta Pusat.
Ramai didatangi para penerima vaksin COVID-19.
Dibuka sejak 20 Maret lalu, sentra vaksinasi ini telah menyuntikan sekitar 13.500 penerima vaksin.
Dengan lansia, tenaga pendidik, dan difabel sebagai target utamanya.
Sentra vaksinasi ini menyediakan stok 500 dosis vaksin COVID-19 per hari.
Selain warga Jakarta, sentra vaksinasi ini juga menerima lansia yang berdomisili di DKI Jakarta.
Dengan membawa surat keterangan domisili.
Bagi warga penyandang disabilitas,
Sentra vaksinasi ini menyediakan fasilitas pendukung mobilitas dan petugas yang menggunakan bahasa isyarat.
Sentra vaksinasi ini rencananya akan dibuka hingga 30 Juni mendatang.
Ya, untuk mengetahui kondisi di sana, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan.
Selamat pagi, Victor.
Bagaimana proses vaksinasi lansia di sana?
Dan apa penyebab utama sehingga program vaksinasi lansia tidak bisa berjalan sesuai dengan target?
Selamat pagi, Maggie.
Saat ini betul sekali saya berada di sentra vaksinasi Serviam.
Ini berada di Gedung Santa Ursula, Jakarta Pusat.
Ini sudah digelar sejak 20 Maret lalu untuk mempercepat program vaksinasi COVID-19.
Kenapa harus ada kegiatan atau sentra-sentra vaksinasi seperti ini?
Bisa lebih mudah atau lebih banyak kesempatan untuk mengakses.
Bagaimana mereka untuk mendapatkan fasilitas vaksin COVID-19.
Karena vaksin yang diberikan atau disediakan di tempat ini gratis.
Memang vaksinasi ini, sentra vaksinasi ini didirikan oleh tiga alumni sekolah di bawah asuhan Suster Ursulin begitu.
Ini juga sudah menyediakan stok 500 dosis vaksin per hari.
Vaksin yang pilih adalah AstraZeneca.
Ini berasal dari Dinas Kesehatan.

Sini menyediakan fasilitas khusus bagi penyandang disabilitas yang ingin memperoleh atau menerima.

ini juga menyediakan stok lima ratus dosis vaksin per hari
Yang menguasai bahasa isyarat untuk menjelaskan kepada mereka tentang informasi seputar vaksin COVID-19. Kita tahu sendiri.
Maggie, baru 4,8 juta dosis pertama, kemudian ada 9,8 juta dosis kedua yang baru disuntikan kepada masyarakat.
Masyarakat begitu. Lansia ini hanya 14% dosis pertama yang baru diberikan 5 juta.
juta dosis. Kemudian ada.
Dan ini bahan bakunya akan dikirim.
Bertahap per bulannya, Maggie.

140 juta.
Untuk membantu percepatan.
Di sentra vaksinasi ini.
Diri karena syaratnya.
Ber-KTP DKI Jakarta, yang tidak ber-KTP DKI.
Apa saja yang harus disiapkan?
Oleh masyarakat ketika ingin menikmati.
Mendapatkan fasilitas vaksinasi.
Secara gratis ini saat ini saya sudah.
Dengan ketua.
Ada Ibu Gina Sutono, selamat pagi Ibu.
Sampai saat ini kami masih.
Syarat utamanya itu.
Dan kemudian KTP.
Kami itu adalah.
Yaitu yang pertama.
Satu bentuk resmi.
Ya, mohon maaf atas kendala teknis.
Dan terima kasih atas koresponden.
Victor Pangaribuan atas laporannya.
Terkait dengan vaksinasi.
terkait dengan vaksinasi lansia
terkait dengan vaksinasi lansia